Indonesia menjadi negara tujuan investasi dengan nilai tertinggi dalam pembangunan infrastruktur di dunia pada semester 1
Bersama dengan Pakistan dan Yordania.
Nilai proyek infrastruktur di Indonesia sepertiga nilai investasi global.
Yakni sebesar 36,7 miliar dolar Amerika untuk 132 proyek.
Indonesia menjadi tujuan investasi dengan nilai tertinggi yaitu 7,8 miliar dolar Amerika.
Terhitung hampir 3/4 dari total komitmen investasi 2017 berasal dari sektor energi.
Indonesia, Jordania, dan Pakistan telah menandatangani proyek pembangkit listrik.
Masing-masing bernilai lebih dari 1 miliar dolar Amerika.
Investasi di sektor energi terbarukan juga terus menguat dengan 68 dari 82 proyek pembangkit listrik.
Difokuskan pada tenaga surya dan angin.
Dan berikut daftar 5 negara tujuan investasi terbesar sektor infrastruktur.
Di posisi pertama di Indonesia dengan 7,8 miliar dolar Amerika.
Kemudian disusul Brasil dengan nilai investasi di sektor infrastruktur mencapai 6,4 miliar dolar Amerika.
Di tempat ketiga ada Pakistan dengan investasi sebesar hampir 4 miliar dolar Amerika.
Diikuti oleh Tiongkok di nomor 4 dengan investasi tiga.

Sementara Jordania menempati posisi kelima dengan investasi untuk sektor infrastruktur.
Sepanjang semester pertama tahun 2017 sebesar 2,2 miliar dolar Amerika.